Masalah intimidasi ya, dilarang bersuara itu dilarang ke jalan mungkin karena biar tidak panas-panas.
Nah, tetapi kami mengundang bahkan.
Kalau tekanan yang dirasakan sendiri yaitu tekanan yang bersifat ya ancaman.
Nah, itu mungkin juga udah beberapa berkali-kali sudah saya sampaikan juga ya di beberapa kondisi.
Kalau masalah intimidasi ya dilarang bersuara itu dilarang ke jalan mungkin karena biar tidak panas-panas. Ya.
Nah, tetapi kami mengundang, bahkan mengundang untuk
Kalau ada masalah silahkan disuarakan.
Bukan untuk apa ya, bukan untuk di apa, tetapi memang masalah yang disampaikan itu kami ingin selesaikan.
Dan banyak buktinya yang ngeluh-ngeluh dengan permasalahan baik UKT, baik apa-apa disampaikan ke kami.
Insya Allah kami juga ada solusinya.
Tapi itu kan sudah sampai ke ombudsman, Bu.
Kemudian tanggapan dari UNY sendiri seperti apa?
Kalau UNY sendiri itu kalau masalah ini ya Mas, seperti tadi disampaikan juga Bapak Rektor ya.
Kalau ya, teman-teman mahasiswa, masyarakat yang mau belajar ke UNY, alhamdulillah monggo silahkan, dengan senang hati kami juga membantu.
Nah, tetapi kalau misalnya ada yang apa ya tidak terima, ngeritik terus, nah itu kan juga nggak cinta UNY.
Nah, boleh kalau misalnya sudah nggak cinta UNY, tidak bisa berkolaborasi, ya boleh.
Mau tetap belajar ya monggo saling berkolaborasi.
Tetapi kalau tidak senang UNY ya gimana ya Mas gitu ya.
Penegasan aja Bu, artinya tuduhan ini kan yang sangat berkembang di luar kan bahwa UNY mengintimidasi Mas Farasnya itu ya.
Dan kawan-kawan. Penegasannya seperti apa, Bu?
Bahkan anaknya sendiri ke ruang saya pernah.
Nah, kami jelaskan baik-baik, terus masalah KIP kan dari pemerintah ya, kita tidak boleh nyegati.
Jadi kalau misalnya Mas Faras mengatakan kepada media bahwa kita bisa nyegati KIP.
Wong KIP itu ya udah lewat dari pemerintah, kita hanya menyampaikan.
Silahkan aja, tetap aja ditunggu aja gitu, ditunggu.
Artinya kami tidak nyegati KIP-nya atau dana KIP dari pemerintah kepada Mas Faras, insya Allah enggak.
Mas Faras mau belajar, malah ketika ke ruangan kami itu kami dukung.
Monggo selesaikan dengan cepat.
Tunjukkan kepada adik kelas bahwa lulus dengan cepat itu merupakan contoh yang bagus untuk adik-adik kelas.
Sehingga tidak membayar UNY kebanyakan gitu.
Jadi tidak ada intimidasi. Saya Nitya Anissa, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.